Mari kita bertarung.
Mama.
Menyerahlah. Tidak perlu seperti ini.
Aku tidak memiliki masalah denganmu.
Tidak, aku tidak akan menyerah.
Sudah terlalu sering aku kalah.
Sekarang, cepat berikan kabar, atau aku sendiri yang akan masuk ke dalam.
Prabu, penguasa laut datang ke sini.
Kita tidak perlu repot-repot bersiasat.
Karena makhluk yang kita incar.
Datang sendiri ke sini.
Kuperingatkan kepadamu.
Nawang Wulan itu penuh dengan persiapan.
Tidak seperti Kanda Giripati.
Yang kuat tapi sangat ceroboh.
Lalu memangnya kenapa, Kanjeng Ratu?
Sudah melihat kesaktian.
Apa menurut Kanjeng Ratu?
Ada makhluk yang bisa mengalahkan.
Jangan jadi keras kepala kamu, Waskolo.
Jangan keras kepala.
Nawang Wulan pasti sudah punya rencana.
Kanjeng Ratu terlalu khawatir.
Kanjeng Ratu hanya perlu melihat.
Dan menikmati pertarunganku ini.
Aku ini adalah senopatimu, Kanjeng Ratu.
Akan ada lagi satu penguasa.
Yang akan aku kalahkan.
Dan ini semua kemenangan.
Kupersembahkan untukmu, Kanjeng Ratu.
Selamat datang, Ratu Laut.
tidak usah berbentuk
apakah kau menerima tawarannya
Untuk bertarung satu.
Bagaimana mungkin aku menolaknya?
Aku menuntut perjanjian.
Sebelum pertarungan ini dimulai.
Tidak ada perjanjian.
Masih bisa kau menawarkanku perjanjian?
Ratu Gendeng Permoni.
Yang selalu melanggar perjanjian.
Aku datang ke sini.
Hanya untuk merebut pusaka yang berada di tanganmu ini.
Walaupun aku harus mendapatkannya dengan cara bertarung.
Aku suka bertarung.
Mari kita bertarung.
Rasakan seranganmu sendiri.
Kenapa tidak berpengaruh?
Ini sangat berbahaya.
Kamu lihat aku, Gusti.
Ratumu Ratu Kidul.
Sedang bertarung melawan Waskolo.
Pusaka itu sangat berbahaya.
Tenanglah dulu, Prabu Giripati.
Coba perhatikan baik-baik.
Kanjeng Ratu Kulo yang akan menang.
Ya, semoga saja.
Kita pergi sekarang.
Anandya, ikutlah denganku.
Kita pergi sekarang.
Jika kau begitu khawatir.
Mari kita masuk bersama-sama.
Ada banyak pertanyaan yang ingin.
Tidak mutlak untuk dijawab.
Meskipun kau seorang raja.
kau tidak punya hak bertanya padaku
Kau tidak punya hak bertanya pada
apa bedanya dengan kau
Apa bedanya dengan kau?
Apa hak membawa perempuan tidak bersalah?
Yang sedang mencari jati dirinya.
Aku bilang cukup.

Wah! Ya!
Sudah.
Mas Aryo tidak apa-apa.
Aku pasti akan kembali.